Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Akibat ngebut, sebuah bus syarat penumpang menabrak truk hingga masuk ke sungai.
Meskipun tidak ada korban jiwa akibat kecelakaan ini,
Jalur nasional Surabaya-Madiun sempat tersendat hingga 1 km lebih.
Bus Mira jurusan Surabaya Yogyakarta.
Kamis pagi masuk ke sungai di Jalan Sambirejo, Kecamatan Jogoroto, Jombang.
Kecelakaan bus syarat penumpang ini terjadi saat bus yang dikemudikan Rudi Nuradi.
Warga Karanganyar, Jawa Tengah melaju dari arah Surabaya.
Akibat melaju dengan kecepatan tinggi.
Sopir bus tidak bisa menjaga jarak aman hingga menabrak sebuah truk yang ada di depannya.
Kerasnya benturan membuat kemudi bus macet.
Bus pun langsung melaju tak terkendali dan terjun ke sungai di kiri jalan.
Meski tak ada korban jiwa, namun sulitnya evakuasi bus membuat jalur nasional Surabaya Madiun.
Sempat tersendat dan sebagian arus.
Harus dialihkan untuk mengurai kemacetan.